Menyuruh Elsa untuk tidak merespon Ricky.
Kalau dia tidak.
Tidak mau berubah.
Satu-satunya jalan ya.
Lapor ke pihak yang berwajib.
Minta mereka yang menangani karena ini sudah.
Rumah tangga kalian.
Ya maaf, jujur aku merasa terganggu.
Ricky berani ngerayu Elsa seperti itu?
Bukan yakin lagi, Ma.
Karena aku benar-benar.
Selalu menjadi tempat.
Curhatan dari Elsa.
Apa Elsa nggak pernah.
Cerita apa apa ke mama.
Tapi untuk kasus yang ini.
Makanya mama juga kaget sekali dengan cerita dari kamu.
Kamu sudah menegur Ricky ini?
Aku bahkan sudah secara terbuka minta ketemu dengan Ricky di salah satu mall.
Aku bilang terang-terangan untuk tidak lagi menghubungi Elsa.
Bahkan aku minta Elsa untuk memblok nomornya.
Tapi tetap aja, Pak, selalu ada cara.
Dia bahkan beli nomor baru, terus menghubungi Elsa lagi.
Yang aku heran, masa ada sih, Pak?
Tidak salah nantinya gitu.
Ada perjanjian apa sebenarnya?
Di antara Elsa dan Ricky.
Apa hal ini sudah berlangsung lama?
Apa baru-baru aja?
Ya, jujur memang.
Baru baru ini, Pak.
Lebih tepatnya pada saat.
Elsa dipojokkan sama Al dan Andin.
Elsa ngundang Ricky ke situ untuk memberikan kesaksian.
Dan sejak saat itu.
Sebagai suami pun.
Sangat terganggu, Pak.
Tidak sih, Pak.
Yang aku perhatikan.
Ada rasa ketakutan, Pak.
Ketakutanku rasanya mulai nyata.
Karena Elsa minta bantuan Ricky.
Ricky jadi merasa punya celah.
Buat merusak rumah tangga Elsa dan Nino.
Ricky justru mendatangkan masalah baru.
Buat Elsa sekarang.
Jadi gimana, Pak?
Papa.
Tindakan apa yang harus aku lakukan, Pak?
Ya, menurut papa.
Tindakan kamu udah benar.
Kamu udah menegur Ricky.
Menyuruh Elsa untuk tidak merespon.
Kalau dia tidak.
Tidak mau berubah.
Satu-satunya jalan ya.
Lapor ke pihak yang berwajib.
Minta mereka yang menangani.
Karena ini sudah mengganggu.
Rumah tangga kalian.
Kamu jadi gak nyaman.
Aku akan lapor ke kepolisian.
Mau ke ruangan.
Andin udah mau naik lift lagi.
Saya mau ke ruangan suami saya.
Oh baik, silahkan.
Andin udah mau naik lift lagi.
Bu Andin. Siang. Silakan. Pak Al naik tangga darurat. Tunggu Andin naik lift.
Gue harus sampai ke ruangan gue lebih dulu daripada Andin.
Mau ke lantai berapa?
Tunggu.
Awas. Kamu mau ke lantai berapa?
Saya pencetin ya.
10 lantai lagi ya.
No, Papa senang kamu sharing soal ini ke Papa.
Untuk ke depannya, kalau ada masalah dalam rumah tangga kalian, Papa nggak akan ikut campur.
Tapi Papa akan kasih masukan. Kasih tau Papa aja, ya. Sharing sama Papa.
Iya. Aku juga mau cerita sebenarnya ke papa.
Karena aku memang butuh saran, aku juga nggak mau nanti jadi salah bertindak, Pak.
Ya betul. Lebih baik begitulah.
Begini, tukar pikiran dan cari solusi sama-sama.
Kalau gitu kita pamit ya, Ma. Yuk.
Yaudah, aku antar sampai lobi, Pak.
Udah, kamu gak usah. Kamu lanjutin kerja aja.
Bapak mau langsung pergi ya.
ya udah kalau gitu terima kasih banyak pak
Salam buat orang tua kamu.
Semoga masalah ini cepat selesai.
Saya pamit ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Hati-hati.